Terhubung dengan Kepala Kantor SAR Bandung, Deden Ridwansyah. Selamat sore, Pak Deden.
Selamat sore Bang Ferdi.
Pak Deden, kita tahu bahwa hampir satu minggu banjir merendam sejumlah kawasan di Rancaekek dan juga Karawang.
Kita terlebih dahulu ingin mengetahui apakah proses evakuasi warga masih berlangsung hingga saat ini, Pak? Baik, yang untuk di Karanglinggar dengan Sukamakmur di Karawang, saat ini proses evakuasi sudah tidak ada proses evakuasi, tetapi kita hanya monitoring bersama dengan unsur lainnya seperti BPBD Kabupaten Karawang, TNI, Polri, dan Forum Komunikasi.
Potensi pencarian dan pertolongan yang ada di Jawa Barat, kami melaksanakan proses kesiapsiagaan atau pemantauan.
Begitu air naik dan masyarakat butuh evakuasi, maka kami langsung merespon dengan segera mengevakuasi masyarakat.
Jadi saat ini hanya proses pemantauan dari kami.
Kita tahu bahwa kemudian daerah daerah yang menjadi langganan banjir ini dengan tingkat curah hujan yang tinggi akhirnya terendam oleh air begitu.
Masyarakat kita ketahui sekarang lebih cenderung untuk pasrah dengan kondisi seperti itu.
Kita ingin mengetahui juga.
Bagaimana sebenarnya prosedur tetap atau standar dari SAR sendiri untuk kemudian dijalankan saat kondisi-kondisi banjir seperti ini dialami oleh warga, Pak?
Tentunya ya, kami juga melakukan membantu Badan Penanggulangan Bencana memberikan mitigasi kepada masyarakat.
Pada saat sekarang intensitas hujan yang sangat tinggi sesuai dengan prediksi dari BMKG.
Maka kami menghimbau kepada masyarakat, terutama masyarakat yang tinggal di bantaran
Sungai, kemudian di daerah-daerah yang rendah, begitu intensitas hujan yang tinggi, maka segera mengemas barang-barang, terutama barang-barang elektronik dan keperluan nanti pada saat mengungsi.
Sehingga begitu air tiba-tiba datang atau hujan terus tidak berhenti, kemudian permukaan air naik, maka bagi masyarakat kami himbau untuk segera mengungsi ke tempat yang lebih tinggi atau ke tempat pengungsian yang sudah disiapkan oleh pemerintah daerah.
Pak Deden, yang juga perlu diketahui oleh masyarakat setelah operasi.
Penyelamatan terhadap warga yang terdampak banjir, ada kemudian koordinasi antar lembaga untuk mengamankan warga ini ke tempat pengungsian atau shelter-shelter keselamatan mereka.
Bagaimana kita bisa mengetahui alur ini agar kebutuhan kebutuhan mereka atau warga ini selama di pengungsian ini bisa tercukupi, Pak?
Ya, tentunya begitu tim SAR sesuai dengan klaster yang ada, kan Basarnas hanya melaksanakan proses pencarian.
Pertolongan dan endingnya tentunya adalah evakuasi.
Begitu banyaknya warga masyarakat yang kita evakuasi ke tempat pengungsian, kita akan tahu datanya dan kita koordinasikan dengan Badan Penanggulangan Bencana dan Dinas Sosial.
Kemudian juga kita koordinasi dengan Kementerian Kesehatan atau Dinas Kesehatan terkait.
Kenapa? Karena memang koordinasi lintas sektoral terkait dengan penanganan masyarakat yang terdampak dari bencana, sebuah bencana, tentunya ini sangat diperlukan.
Kenapa? Karena memang penanganan.
Masyarakat yang terdampak bencana ini tidak bisa oleh satu lembaga.
Contohnya di dalam pengungsian, kalau kami mengevakuasi katakanlah 50 kepala keluarga.
Dengan misalkan 340 jiwa, tentunya itu menjadi data awal.
Kemudian masyarakat-masyarakat yang melakukan evakuasi mandiri.
Dan berkumpul di tempat pengungsian tentunya itu menjadi banyak.
Oleh sebab itu, penanganan terkait dengan shelter nanti akan difasilitasi oleh
Leading sektor di dalam penanggulangan bencana yaitu Badan Penanggulangan Bencana Nasional.
Kalau di daerah tentunya BPBD.
Nah, ini nanti akan kolaborasi dengan dinas sosial terkait dengan logistik dan lain sebagainya.
Dan manakala masyarakat itu sudah terkena penyakit atau menurun intensitas kesehatannya,
Maka nanti akan koordinasi dengan dinas kesehatan terkait seperti itu.
Oke, Pak Deden, terakhir kita tahu bahwa prediksi BMKG curah hujan masih tinggi.
Lalu kemudian apa?
Himbauan khusus dari Basarnas sendiri mengingat begitu besarnya dampak banjir ini.
Sehingga kemudian hingga berminggu-minggu air juga masih mengenangi pemukiman warga.
Dan warga pun juga masih mengungsi.
Apa himbauannya Pak untuk mengantisipasi atau preventif dari warga?
Dan juga atas bantuan dari tim Basarnas sendiri.
Ya, tentunya ini sering kami sampaikan ya.
Tiap hari barangkali juga kami sampaikan.
Melalui media sosial bahwa kami menghimbau kepada masyarakat.
Sekarang BMKG memprediksi curah hujan itu sampai dengan Maret ya.
Dengan cuaca yang ekstrim ini tentunya kami menghimbau kepada masyarakat.
Apalagi masyarakat di Jawa Barat, karena Jawa Barat ini menjadi salah satu supermarketnya bencana.
Semua bencana itu ada.
Nah, oleh sebab itu kami menghimbau masyarakat yang terutama masyarakat yang ada di pinggiran bantaran sungai.
Agar di cuaca seperti ini.
Segera melakukan evakuasi mandiri ya.
Ke tempat yang lebih tinggi, ke kerabat, atau kepada shelter-shelter yang sudah disiapkan oleh pemerintah.
Contohnya kalau di Balai Endah ini biasanya masyarakat dikumpulkan di daerah Ikanas ya atau Internas.
Nah, inilah barangkali kami bersama dengan stakeholder terkait dalam hal ini.
Jajaran dari pemerintah sudah mendesain seperti apa terkait dengan penanganan.
Terutama terkait dengan penyiapan masalah shelter pengungsian dan tentunya logistik untuk keperluan sehari-hari para pengungsi tersebut.
Baik, terima kasih Deden Ridwansyah, Kepala Kantor SAR Bandung.
Terima kasih, Pak Deden.